Dampak abu erupsi Gunung Agung di Bali, dua bandara di Jawa Timur terkena imbasnya.
Bandara Blimbingsari Banyuwangi, dan Bandara Noto Hadinegoro Jember.
Selasa pagi terpaksa ditutup untuk sementara.
Akibatnya ratusan penumpang yang akan melakukan perjalanan ke Surabaya dan Jakarta harus dibatalkan.
Paparan debu vulkanik erupsi Gunung Agung di Bali.
Membuat aktivitas Bandara Banyuwangi Belimbing Sari sempat ditutup sementara hingga Selasa sore.
Akibat penutupan ini, ratusan penumpang dengan tujuan Surabaya dan Jakarta.
Yang terjadwal dalam 7 penerbangan terpaksa menunda keberangkatan dan memilih transportasi darat.
Namun setelah dinyatakan aman, aktivitas penerbangan kembali dibuka pada pukul 15.00 waktu Indonesia Barat.
Dari hasil observasi kami melalui paper test, itu masih terdapat abu vulkanik pada pukul 8.
Lalu kami selaku operator koordinasi kembali.
Pada Otban dan DNP, Direktorat Navigasi Penerbangan.
Sehingga dari hasil laporan kami dikeluarkan lagi notam yang kedua.
Yaitu dari pukul 9.00 sampai jam.
Selain Banyuwangi, Bandara Noto Hadinegoro Kabupaten Jember juga sempat ditutup sementara.
Akibatnya, puluhan calon penumpang di dua penerbangan memilih melakukan pembatalan tiket.
Dan menggunakan jalur darat.
Sebelumnya tidak ada pemberitahuan.
Rencana melanjutkan perjalanan.
Tahu, mungkin nunggu pemberitahuan.
Namun aktivitas bandara akhirnya kembali dibuka pada Selasa sore setelah dinyatakan aman.
Penundaan jadwal penerbangan ini menyusul aktivitas erupsi Gunung Agung di Karangasem, Bali pada Selasa pagi.
Paparan abu vulkanik setinggi 2000 meter menyebar ke barat laut di kawasan.
Jember dan Banyuwangi.
Sementara pasca erupsi Gunung Agung, BPBD Kabupaten Jember Selasa siang membagikan ribuan masker kepada para pengguna jalan.
Pembagian dilakukan karena abu yang menyebar hingga wilayah Jember cukup tebal dan dapat membahayakan kesehatan.
Paparan abu vulkanik erupsi Gunung Agung di Pulau Bali yang mencapai ketinggian 2000 meter.
Mulai menjangkau Kabupaten Jember.
Kondisi ini membuat sejumlah petugas Badan Penanggulangan Bencana Daerah membagikan ribuan masker kepada pengguna jalan.
Pembagian masker di tiga lokasi ini dilakukan untuk mencegah terjadinya gangguan saluran pernafasan.
Akibat abu vulkanik yang dinilai cukup membahayakan.
Kepada masyarakat Jember tentunya kami tetap menghimbau manakala beraktivitas di luar rumah untuk menggunakan masker.
Karena bagaimanapun juga masker adalah sebagai pelindung untuk pernapasan, karena ini tidak baik.
Selain mengakibatkan hujan abu di wilayah Jember, paparan erupsi juga menyebabkan Bandara Noto Hadinegoro Jember sempat ditutup hingga Selasa sore. Syaiful Kusman.